Herry Wirawan dituntut hukuman mati yang lalu apakah hukuman mati ini setimpal diberlakukan kepada pelaku pencabulan dan apakah sesuai dengan hukum yang berlaku di Indonesia?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami sore hari ini melalui Zoom adalah Komisioner Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Ahmad Taufan Damanik dan kuasa hukum para korban yaitu Yudi Kurnia melalui sambungan telepon.
Saya sapa Pak Taufan, selamat sore.
Selamat sore, Mbak Putri.
Terima kasih sudah bergabung, ada Pak Yudi juga dari Garut, Pak Yudi.
Halo Pak Yudi.
Baik, seperti yang sambungan telepon dengan Pak Yudi, kuasa hukum korban terputus, saya akan ke Pak Taufan terlebih dahulu.
Pak Taufan, Anda sudah melihat tentu saja bagaimana jaksa menempatkan hukuman tertinggi yang memang kita punya saat ini berdasarkan landasan hukum Indonesia adalah hukuman mati.
Ya, pertama tentu kita ya mengapresiasi langkah-langkah cepat dari penegak hukum, kepolisian, kejaksaan.
Karena ada banyak lagi kasus-kasus yang serupa atau mirip dengan ini.
Karena dia menyangkut institusi keagamaan, nama besar dari satu katakanlah tokoh misalnya, tokoh agama gitu.
Dari semua agama ya, tidak saya katakan.
Pada satu kelompok tertentu saja.
Itu agak lambat, tetapi yang untuk Heri Wirawan ini sangat cepat dan itu kita kasih apresiasi yang tinggi ya.
Jadi artinya langkah penegakan hukumnya berjalan dengan sangat baik.
Tetapi memang ya saya tahu bahwa sikap Komnas HAM tidak populer di masyarakat.
Sejak dulu Komnas misalnya mengatakan kami tidak sepakat dengan hukuman mati.
Termasuk kepada tidak tiga.
Tindak pidana yang kita anggap sebagai serious crime ya.
Korupsi, narkoba, dan juga terorisme.
Karena Indonesia ini sebetulnya sudah terus-terusan didorong oleh internasional untuk menghormati prinsip-prinsip asasi manusia.
Dan mulai meninggalkan apa yang disebut sebagai hukuman mati.
Dalam RKUHP kita kan juga sebetulnya hukuman mati itu sudah tidak.
Lagi merupakan hukuman the last resort.
Tapi dia menjadi satu.
Bukan satu hukuman yang serta-merta.
Tapi dia di hukuman yang pilihan terakhir saja gitu.
Itu sebetulnya langkah pelan-pelan secara bertahap-tahap di mana kita nanti akan mulai meninggalkan itu.
Tapi saya tahu bahwa masyarakat kita marah.
Kemudian merasa bahwa ini satu kejahatan yang sangat menyakiti perasaan semua orang.
Terutama pada korban.
Keluarga korban, maka memang suara yang mengkritisi hukuman mati itu menjadi tidak populer.
Tetapi kami harus menyampaikan pendapat hak asasi manusia dari kami sebagai Komisi Nasional.
Yang kedua juga soal hukuman kebiri kimia.
Sejak awal itu ditawarkan atau diusulkan di Indonesia, kita tidak setuju.
Karena Indonesia terikat kepada konvensi anti penyiksaan.
Salah satu bagian dari konvensi anti penyiksaan itu adalah tidak membenarkan adanya penghukuman.
Yang tidak manusiawi.
Itu kurang lebih.
Nah, perdebatannya ada di situ.
Jadi soal-soal prinsip hak asasi manusia.
Tetapi kita tidak keluar dari sanksi bahwa kejaksaan dalam hal ini menuntut hukuman yang maksimal.
Kalau konteks hukuman maksimalnya kita mengapresiasi.
Bahkan langkah cepat tadi saya katakan itu kita apresiasi.
Tapi kan kita punya cara-cara lain.
Misalnya di luar negeri barusan saja ada kasus di mana pelakunya itu WNI.
Saya nggak usah sebut namanya lah.
Tapi WNI yang heboh tempoh hari.
Itu dihukum oleh pengadilan Inggris dengan hukuman yang sangat maksimal.
Jadi artinya kita bayangkan dia sampai akhir hayatnya tidak akan pernah bisa keluar dari penjara.
Tidak ada juga hukuman yang terkait hukuman tambahan seperti kebiri.
Jadi pengadilan di Inggris atau sistem hukum di Inggris itu sudah memberikan satu contoh yang baik.
Di Eropa juga begitu.
Karena mereka sudah meninggalkan hukuman mati.
Nah, sekali lagi.
Kami katakan Komnas dalam hal ini sangat mendukung penegakan hukum yang tegas.
Dan pemberian hukuman yang maksimal.
Tetapi kita perlu pertimbangkan untuk mencari jenis hukuman yang lain.
Katakanlah hukuman maksimal dan berikan hukuman pidana penjara misalnya puluhan tahun.
Sehingga tidak ada peluang dia sampai akhir hayatnya keluar dari penjara.
Diberikan atau di penjara nanti di penjara yang katakanlah maksimum juga.
Ya, sehingga dia tidak sembarangan juga berinteraksi dengan pihak lain.
Sehingga kemudian bisa terjadi pengulangan atas tindak pidananya.
Tapi sekali lagi.
Norma hak asasi manusia sudah menjadi bagian dari sistem hukum kita.
Tolong dipertimbangkan untuk tidak menggunakan hukuman yang kemudian di kalangan hak asasi manusia dianggap bertentangan dengan prinsip dan norma HAM.
Secara substansi nggak ada yang beda.
Karena sebenarnya Komnas sangat mendukung.
Tindakan hukuman yang maksimal.

Mati, itu aja pilihannya. Kita bisa pilih hukuman yang lain.
Baik, baik, Pak Yudi.
Pak Yudi, bagaimana respon keluarga korban atas tuntutan jaksa ini, Pak Yudi?
Saya sangat mengapresiasi dan sesuai dengan harapan keluarga korban.
Bahwa hukuman mati itu ya sudah layak lah bagi pelaku ini.
Walaupun itu tidak membuat reda sakit hatinya.
Tidak mengobati korban atau keluarga korban ya.
Jadi saya sangat mengapresiasi yang sebetulnya awalnya saya merasa kecewa.
Kami merasa kecewa dengan dakwaan yang disampaikan oleh jaksa. Namun
Apa sebenarnya yang diharapkan dari Anda sebagai kuasa hukum?
Yang Anda harapkan sebenarnya tuntutannya seperti apa?
Ya, tentu saja hukuman mati.
Sebagaimana yang diatur dalam Undang-Undang Perlindungan Anak.
Di perubahan kedua itu mengatur tentang hukuman mati.
Karena syarat hukuman mati itu korban harus lebih dari satu.
Ini bukan lebih dari satu lagi, lebih dari 10 orang.
Jadi sangat adil ya kalau penerapan hukuman mati.
Adapun dari Komnas HAM mengatakan kalau itu dari sisi hak asasi manusia itu harus dicegah tentang hukuman mati.
Ini undang-undang yang berbicara.
Jadi kalau berdebat tentang itu melanggar HAM atau tidak.
Ini bukan udah ini apa saat ini udah tidak berbicara itu lagi.
Itu clear, undang-undang sudah sah.
Kalaupun Komnas HAM merasa keberatan dengan hukuman mati.
Uji materi lah di MK gitu.
Karena ini undang-undang sudah sah, sudah berlaku.
Karena ini hukuman tertinggi ya yang dimiliki Indonesia.
Penuntut umum udah benar menurut saya.
Sudah tepat menerapkan tuntutan itu.
Bagaimana dengan hukuman tambahan kebiri kimia dan juga penyitaan harta ya?
Nah itu persoalan itu saya sepakat ya.
Karena bagaimanapun juga ini harus jadi bahan pemikiran kita semua.
Termasuk negara hadir memikirkan bagaimana hak hak anak untuk ke depan.
Sampai dewasa ini hak-haknya terpenuhi.
Mulai dari hidupnya yang layak, pendidikannya yang bisa didapatkan.
Ini penting sekali.
Karena kalau lihat dari
Restitusi yang diajukan oleh jaksa.
Emang kalau 350 juta itu saya rasa ini tidak cukup.
Makanya dengan penyitaan harta mudah-mudahan itu bisa memenuhi kebutuhan anaknya ini.
Dari penyitaan aset-asetnya pelaku ini mudah-mudahan bisa mencukupi sampai dewasa ya.
Dan ini kalaupun tidak mencukupi, ini negara harus hadir.
Bagaimana solusinya dan Komnas Anak juga bisa mendampingi masa depan anak ini.
Siapa yang mengurus masa depannya ini.
Pak Taufan, sepertinya tadi saya mengutip apa yang disampaikan oleh Pak Yudi di awal.
Sepertinya memang tidak akan pernah ketemu antara hak asasi manusia dengan aturan perundang-undangan yang memang sudah ditetapkan.
Dan memang itu yang dimiliki Indonesia dan dijalankan oleh penegak hukum Indonesia saat ini.
Ya, kalau bicara itu memang norma hukumnya masih ada.
Tadi saya katakan, kita ini sebagai bangsa Indonesia didorong terus oleh internasional.
Dan dalam RKUHP yang sedang kita susun itu,
Itu sebetulnya tahapan-tahapan untuk pelan-pelan nanti akan meninggalkan hukuman mati itu sudah mulai dipikirkan.
Makanya kan tidak serta merta orang dihukum mati dalam RKUHP ya.
Dalam undang undang yang ada sekarang itu masih norma hukum yang tersedia memang.
Dan karena itu kami hanya menyampaikan pendapat kami.
Yang kedua, tadi saya menarik sekali ya.
Yang ini juga bagus dari langkah kejaksaan.
Restitusi itu menjadi tanggung jawab negara.
Negara memang bisa dalam hal ini ya mengajukan supaya mengambil dari harta pelaku.
Tapi kalau seandainya itu tidak mencukupi, maka menjadi tanggung jawab negara.
Untuk memenuhi restitusi dari korban itu.
Ini salah satu juga yang menurut saya terobosan yang sangat baik.
Kami sangat mengapresiasi.
Pertama tadi saya katakan langkah cepat.
Karena banyak kasus-kasus di mana pelakunya belum sampai sekarang.
Belum masuk pengadilan.
Karena dia menyangkut misalnya institusi yang memiliki katakanlah karisma tertentu.
Karena agama, karena tokoh, dan macam-macam.
Tapi yang ini enggak.
Satu lagi yang kami apresiasi adalah soal restitusi tadi.
Sayangnya di sini hanya disebutkan diambil dari harta pelaku.
Harusnya menjadi tanggung jawab negara.
Salah satunya mengambil dari harta pelaku.
Iya, tapi kalau nggak mencukupi berarti negara yang harus memenuhi.
Itu. Yang juga harus dipikirkan ada dua hal lagi di sini.
Karena ini mengangkut korban ya.
Pertama adalah menjaga privasi korban.
Saya senang sekali kalau Pak Yudi memastikan terus-menerus supaya yang namanya privasi korban, keluarga korban itu tidak boleh terpublikasi.
Karena ini menyangkut masalah martabat mereka sebagai korban.
Yang kedua tentu saja tadi saya katakan ya menyangkut masalah rehabilitasi juga ya.
Mereka punya masalah dengan psikologisnya, traumanya, dan
itu juga menyebabkan
Itu juga menjadi
Jawab negara, saya kira peradilan nanti harus memutuskan itu.
Hakim harus memutuskan bahwa tanggung jawab negara juga diwujudkan dalam bentuk mereka tolong korban. Gitu.
Itu saya kira hal yang sangat bagus dari yang disampaikan oleh jaksa.
Dan saya berharap proses peradilannya nanti memberikan keadilan yang sangat komprehensif kepada korban. Ya, baik.
Pak Yudi, terakhir untuk Anda.
Seberapa optimis Anda bahwa hakim akan mengabulkan tuntutan jaksa ini, Pak Yudi?

Saya melihat dari pembelaan-pembelaan yang dilakukan oleh kuasa hukum pelaku ya.
Kalau saya melihat sulit cari pembenaran atau upaya-upaya untuk meringankannya.
Karena selama ini dia sudah emang kalau lihat dari fakta-fakta persidangan.
Ya, banyak tindakan-tindakan yang memang sudah direncanakan gitu ya.
Itu sudah sangat masif ya, sampai keluarganya pun tidak bisa apa-apa dan terdiam.
Dan ini sangat luar biasa, ini udah extraordinary ya.
Mungkin hakim juga mempertimbangkan udah dari sisi sosial, dari sisi masa depan anaknya.
Ini sangat sangat terpukul sekali ya.
Karena ini berdampak terhadap masa depan bangsa ini.
Kalau emang hakim berpendapat lain atau memutuskan lain.
Tidak sesuai dengan apa yang diharapkan dan tuntutan jaksa.
Ini saya rasa akan membuat hilangnya kepercayaan publik terhadap pengadilan ini.
Dengan tuntutan yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum.
Ini mulai bangkit kepercayaan publik terhadap penegakan hukum.
Jadi saya harap juga majelis hakim tidak jauh beda.
Atau minimal apa yang di hukuman mati itu, hukuman berat itu tetap menjadi bahan pertimbangan untuk putusan majelis hakim ke depan.
Oke, baik. Pak Yudi Kurnia, terima kasih sore hari ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan juga Pak Taufan, Komisioner Komnas HAM. Terima kasih Pak Taufan sore hari ini.
Terima kasih sama-sama Mbak Putri.